Kejadian atau kenangan-kenangan yang ada di pulau.
Saya masih ingat betul, Dok.
Karena ketika di sana pun.
Saya selalu menulis.
Yang terjadi sama saya di sana setiap harinya.
Akhirnya pergi ke Amerika.
Istri mana sih, Mas?
Yang tidak ingin suaminya berhasil.
Kalau suaminya sukses.
Istri dan keluarganya.
Dan menikmati hasilnya.
Tapi yang terjadi.

kalau suaminya sudah meninggal
Istrinya Fauzi belum bisa menerima keadaan.
Kalau suaminya udah meninggal.
Dia benar-benar terpukul.
Dia menyalahkan dirinya sendiri.
Kalau dia nggak izinin Fauzi pergi.
Lagi.
Uji gak akan mengalami kecelakaan pesawat.
Mertuanya pun bilang.
Memang gak pernah pergi tanpa ridho dari istrinya.
Seribu sujud syukur.
Gak akan cukup untuk membalas kebaikanmu.
Engkau menyelamatkan hamba.
Dari musibah mengerikan itu.
Engkau izinkan hamba.
Kembali kepada keluarga yang hamba tinggalkan.
Tapi di sisi lain.
Sekarang hamba dihadapkan pada keluarga Fauzi.
Berilah kekuatan untuk istrinya.
Yang menanggung kehilangan suaminya.
Kasihanilah anaknya yang telah kehilangan sosok ayah.
Kuatkanlah mereka ya Allah.
Kenapa hamba harus menyaksikan penderitaan mereka seperti ini?
Aku sama Aliana kita menunggu kamu, Mas.
Jangan sedih, Mama.
Jangan sedih, Mama.
Makasih.
Kamu udah ditungguin untuk makan malam.
Kamu kenapa sih?
Kok mukanya murung terus ya?
Apa karena dari rumahnya.
Banyak berhutang sama Fauzi.
Saya berutang nyawa sama dia.
Jadi tadi waktu pas ke rumah keluarganya.
Saya ngerasa bersalah.
Itu semua terjadi juga karena saya.
Karena keras kepalanya saya.
Makanya melihat keluarganya kayak begitu.
Saya nggak tega.
Saya harus tanggung jawab.
Harus ngelakuin sesuatu.
Atau keluarga yang ditinggalkan.
Kalau bukan karena saya.
Mungkin Fauzi masih hidup.
Aku mau ketemu mama sama papa.
Sama mama sama papa ya.
Kalau bukan karena Fauzi.
Mungkin sekarang saya nggak di sini bersama kalian.
Aku paham, Mas.
Kenapa kamu begitu ingin bertemu dengan keluarga Fauzi?
Pengorbanan mereka membuat kita bisa berkumpul lagi setelah 2 tahun kamu pergi tanpa kabar.
Akhirnya kamu bisa memeluk anak-anak kita lagi.
Jadi kapan lo akan ngomong ke Aldebaran?
Soal keinginan gue buat jadi BA Maharatu.
Ya buktinya mana sekarang?
Lo sama sekali belum ngomong kan sama Al?
Ya bisa sabar sedikit nggak?
Gue tuh hari ini bener-bener lagi sibuk di kantor.
Janji adalah janji.
Jadi lo harus tepatin.
Kalau enggak, lo silahkan pergi aja dari sini.
Kalau misalkan gue nggak tinggal di sini.
Gue harus tinggal di mana coba?
Ya itu bukan urusan gue.
Gue bilang sama lo, gue udah gak mau tahu ya.
Sekarang gue telepon Aldebaran ya.
Mendingan lo keluar deh sekarang.
Aku makin yakin nih si Sienna hamil.
Perut gue kenapa mual banget ya?
Gue gak akan kasih tahu siapa pun kalau lo itu hamil.
Lo tenang aja, ini bukan ancaman.
Gue tetep kok akan bantuin lo untuk ngomong ke Al.
Kalau lo mau jadi brand ambasadornya Maharatu.
Tapi please ya.
Izinin gue tetap tinggal di sini untuk sementara.
Sampai gue bener-bener dapet tempat lain.
Gue tuh gak hamil.
Semua ciri-ciri orang hamil itu ada di lo sekarang.
Mendingan sekarang lo diem aja deh, ya.
Nggak gini aja, mending lo periksa deh.
Ya, biar lo tahu kondisi lo kayak gimana.
Lo denger gue gak sih?
Ya oke, kalau misalkan nggak hamil ya.
Apa yang lo takutin sekarang?
Mending test pack.
Ya, tapi apa yang mau di test pack?
Gue tuh gak hamil.
Gak usah denial kayak gini dong, Sienna.
Kalau misalkan kita tes ya.
Kita berdua kan bisa tahu hasilnya seperti apa.
Negatif atau positif?
Kalau misalkan negatif,
Ya lo langsung ke dokter.
Berarti lo beneran sakit.
Kalau kita beli lagi kan ada pilihan banyak.
Kan udah besok perginya.
Pakai belanja-belanja segala.
Pakai ini aja salah satu, ini kan ada warnanya yang terang.
Jangan aneh-aneh ide lo.
Enggak aneh-aneh.
Terus pinjem bajunya deh ke Mbak.
Nggak mau ah.
Kagak enak gua.
Mau pergi pakai minjem baju dia.
Enggak.
Ih, kan belum dicoba.
Siapa tahu Mbak Andin malah mau minjemin.
Ini kan pertemuan awal sama Camer.
Jadi pakaiannya tuh harus bagus.
Camar-camar apaan? Cuma ngebantuin doang.
Ya ngebantuin kalau nanti jadi beneran.
Kan ada yang tahu.
Lu emang pikiran lu kayak gitu mulu tuh.
Enggak, udah, ini aja.
nah ini ada yang penting
Enggak.
Kiki anterin buat ngomong ke Mbak Andin.
Gak apa-apa, enggak. Enggak usah.
Sungkan-sungkan. Tutup leher.
ini untuk lahir
Enggak ada. Ini apa?
Ya Allah, bulak gini kok warna putih mana ada.
Oh, ini warna terang.
Pokoknya kita harus bilang ke Mbak Andin.
Soalnya kesan pertama bertemu itu tuh.
Itu yang akan menimbulkan orang itu bakal.
Apa ya? Dia bakal tahu.
Gak mau, gak mau. Dibilangin gak.
Mau kagak enak.
Mas, besok aku.
Temenin kamu ya ke rumah.

besok mau kemana ma
Pas weekend mama sama papa mau keluar sebentar.
Kita mau ketemu sama keluarga baru kita.
Nanti Rena punya adik kecil lagi.
Udah jadi orang yang sangat pengertian.
Aku yang lebih bangga sama kamu, Mas.
Sekarang Rena tidur istirahat ya.
Ma, sebenarnya aku pengen ngomong ke mama.
Tadi pas acara di sekolah, aku liat Om Nino.
Tapi aku gak mau dekat, Ma.
Makasih ya, kamu udah ngertiin papa.
Makasih juga kamu udah mau jujur sama mama dan udah mau minta maaf.
Ma, sekarang ini emang aku nggak boleh tidur sama mama papa lagi.
Saat ini biarin papa tidur sendiri aja dulu ya.
Karena kan papa juga masih belum pulih.
Kita tunggu sampai ingatannya kembali lagi.
Nanti kalau ingatannya kembali, kita akan ceritain semuanya.
Udah sekarang Rena tidur, jangan lupa berdoa.
Ya, udah dulu.
Pakai yang ada.
Aja udah.
Gak usah pakai minjem.
Ih, Mbak Mirna ora.
Ada apa sih?
Ini loh Mbak Mirna mau ngomong sesuatu sama Mbak Andin.
Ya elah, Mbak Mirna lama deh.
Udah Kiki aja deh.
Ini loh Mbak Andin. Mbak Mirna itu mau pinjam bajunya Mbak Andin.
Mau pinjam baju aku buat apa?
Buat.
Aduh, malu banget gue sama Andin.
Gak enak-enak sekali tuh Mbak Andin tuh.
Bolehin kok.
Gue kan gak pernah.
Karena selain Sal, cuma Nino yang pernah nganterin gue pulang.
Dan gue yakin gue sama Sal tuh gak pernah.
Dan malam itu kan gue mabuk banget.
Gue sampai gak sadar.
Aduh, nggak mungkin, gak mungkin.
Aduh, gak mau.
Aduh, enggak deh.
Ini gue udah pesen online untuk test pack lo, oke?
Apa yang mau dites, Sa?
Gue tuh gak hamil.
Nanti kita nggak tahu kalau nggak dites.
Tapi Sa, gue.

aduh apa ini
mbak ada apa mbak
gak tau mbak
Aduh, apa ini?
saya juga kaget
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
mbak ada apa
Mbak.
Ada yang lempar batu dari luar.
Saya juga kaget.
Iya, ini batu.
Mbak, coba dibuka pelan-pelan itu.
Elsa kenapa bisa santai banget sih?
Jangan-jangan dia ngelakuin ini supaya gue ketakutan.
Dan gue minta dia tetap tinggal di sini buat nemenin gue.
Berani neror gue supaya lo bisa tinggal di sini.
Kamu pantas mati.
Ini kerjaan siapa sih?
Kok ancamannya ngeri banget sih?
Ini pasti ada orang yang sengaja ngelempar.
Untuk ngasih pesen, tapi buat siapa?
Dia pikir kita nggak tahu kalau dia mau pergi ke mana.
Padahal gampang bagi kita.
Untuk cari tahu.
Cuma anak kecil, Bos.
Larinya juga nggak jauh.
Apalagi dia udah keluar dari rumahnya.
Jadi bakal mudah untuk kita ringkus dia.
Gampang, Bos, itu mah, Bos.
Ibarat kata.
Udah kayak nepok nyamuk.
Pasti Ricky bakal gembira dengan kabar ini.
Kita akan mulai lagi bermain-main sama Elsa.
Duh, gak terasa meeting sampai malam gini.
Padahal aku udah janji dinner sama Adi.
Untung belum telat deh.

Karena sebelumnya udah gagal.
Jangan sampai dinner kali ini gagal lagi.
Pasti karena kemarin Adi merasa bersalah.
Pasti sekarang dia sudah mempersiapkan.
Yang lebih well prepared lagi.
kurang apa ya
aduh tebelin lipstick sedikit deh
biar gak terlalu pucat
Ya.

dia sudah jelasin kepadaku
dan dia sudah menanggung aku
aku sudah menanggungmu
aku sudah menanggungmu
aku sudah menanggungmu
aku sudah menanggungmu
aku sudah menanggungmu
Pasti something special deh.
Karena setelah berkali-kali.
Dia mau menyampaikan sesuatu.
nah itu bella
Jadi terus. Nah, itu Bella.
Kok Adi ke sini ngajakin Feli sih?
Apa jangan-jangan dia emang mau bilang ke aku?
Kalau Felis adalah pilihannya.
Ya Allah, aku nggak tahu.
Harus gimana kalau kayak gini?
Ya Allah, pengen banget rasanya.

Udah terlanjur ngelihat aku.
Ah, bodo.
daripada aku kesana nanti gak bisa ngomong apa apa
Gampang lah, masalah alasan ntar aku bikin aja.
Alasan telepon mendadak ya dari kantor.
Ada meeting kayak sama.
Lain.
Oh iya, Pak.
Tapi kenapa kaki ini berat banget sih?
Kok diem di sini?
Tempat duduk kita di sana.
Ayo Jessica, Annabella, kamu bisa batalin ketemuannya.
Dengan Adi. Yuk ngomong yuk bisa.
Bisa ngomong yuk, bilang aja ada meeting dadakan.

Mau ngomong tapi mulut aku kunci sih.
Ih.
Ya Allah, kuatkanlah hamba.
Ayo Bel, jangan ngembeng matanya.
Apa masih ada yang kamu tungguin?
Kok aku malah bilang iya?
Alangkah beratnya jatuh cinta ini.
Ayo Bel, kita duduk.
Hai, Mbak Jessica.
Kita ketemu lagi.
Mbak Jessica kok tangannya dingin banget?
Mbak Jessica sehat kan?

Ya Tuhan, aku gak kuat banget duduk di antara mereka.
Ini makin malam.
Papa antar sarapan.
Siang.
Papa kirim makanan.
Tapi malam ini.
Papa nggak ada ide lagi harus gimana.
Nah.
Sementara Sienna nggak mungkin kasih kamu makan.

Ini mama sengaja bersikap keras.
Dan tegas untuk mendisiplinkan Elsa.
Aku setuju memang.
Tapi aku kepikiran Elsa.
Malam ini ya Allah.
Menjadi seorang ayah.
Yang gak bisa ada untuk anaknya sendiri.
Mama kayaknya udah tidur.
Ban mobil sebelah kiri.
Agak kempes sedikit.
Kirain mau jogging lagi.
Aku jalan dulu ya.
Gak apa-apa kan aku ikut?
Mama kepikiran Elsa sebetulnya.
Tapi mama lagi mencoba untuk tegas.
Kalau gitu saya permisi ya Pak Randy, Mbak Jessica.
Hah? Felis pulang?
Ini serius dia ninggalin aku berdua sama cowoknya?
Oh ya, Mbak Jessica.
Kalau kehadiran saya mengganggu.
Tadi Pak Randy minta ketemuan sama saya di sini.
Untuk membahas keperluan Pak Aldebaran besok.
Sekaligus saya bawain juga beberapa berkasnya untuk Pak Randy.
Karena memang beberapa hari ini kan.
Pak Randy mobile terus sama Pak Aldebaran.
Kita sama-sama diem kayak.
Saya pengennya.
Ya kita saling tektokan untuk ngobrol.
Ya aku maunya juga kayak gitu, Di.
Tapi gimana ya, jujur sekarang setiap kali ketemu sama kamu.
Aku nggak tahu aja mau ngomongin apa atau mau cerita dari mana.
Bingung.
Minta maaf untuk apa di kamu kan gak salah.
Saya nggak tegas selama ini.
Saya belum bisa menentukan hati saya.
Maksud kamu menentukan hati?
Saya belum bisa menentukan saya.
maksud kamu gimana dalam hal apa

Kalau yang ini bagus sih, tapi.
kalau yang ini bagus sih tapi ga sopan ini
Kurang seksi ya?

Nah ini loh. Yang ini aja Andin, yang simpel-simpel aja tapi gitu lah. Pinter banget sih.
Tapi kalau masalah pinter masih pinteran Kiki kalau masalah percintaan Mbak Andin daripada Mbak Mirna.
Mirna tuh mau tapi sebenarnya, tapi dia malu-malu aja. Enggak juga. Enggak. Ini aja nih, simple nih. Nah, coba-coba Mbak. Ai, kelelep tuh. Tuh, bagus, sopan, cantik.
Tinggal makeup, bulu mata jangan lupa. Tapi ini nggak ya, Din? Enak ya sama Bu Bos kalau Bu Bos tahu.
Minjemin baju gini? Enggak. Siapa yang minjemin, orang aku ngasih. Ih, apalagi dikasih makin gak enak lah. Dipinjemin aja kagak enak.
Udah deh, mama pasti nggak mungkin marah. Baju-baju ini kan udah lama nggak dipakai sama aku. Daripada.
Numpuk-numpukin lemari, ya mendingan kasih yang membutuhkan. Kamu butuh kan, butuh baju kan?
Udah, kamu pilih. Atau kamu mau semuanya? Ini aku kasih aja nggak apa-apa. Aku nggak pakai-pakai lagi soalnya.
Banyak banget semuanya.
Selalu kayak gini nih yang bikin Kiki sayang sama Mbak Andin. Mbak Andin itu selalu berbuat baik. Pasti cuma kayak gini.
Doang. Ih, Mbak Andin jangan salah, Kiki tuh kalau nggak muji Mbak Andin sehari aja tuh hidup Kiki tuh kayak berasa kurang.
Gitu, Mbak. Enggak, ini kan aku kasih buat Mirna. Kalau kamu mau, kamu nanti ambil aja kamu mau yang.
Mana juga ya. Kayak orang lain aja sih. Kan kalian keluarga di sini juga. Tapi ini kebanyakan juga.
Ini aja. Pertemuannya emang sekali doang. Pasti kan ada pertemuan-pertemuan lagi nantinya. Belum lagi kalau ngedate.
Pertemuan dengan sang pacar dong yang udah sah kalau kayak gitu ceritanya, Mbak Andin.
Kalian berdua kompak ya. Luar biasa banget kompaknya ya.
Kita harus support ya Mbak Andin, biar kelihatan cantik, menik-menik.
Ya, Mbak Andin. Akan ada waktunya.
Ambil aja semuanya. Orang Mbak Andin udah kasih.
Udah cobain cobain aja dulu.
Makasih, makasih, makasih ya. Aku mau.
Nanya deh, mas siapa sih?
Mirna tuh mau ketemu sama siapa?
Kirain Kiki Mbak Andin udah tahu siapa orangnya.
Kalau Mbak Andin belum tahu ya maafin Kiki, Mbak Andin.
Kiki nggak bisa ngasih tahu Mbak Andin soalnya nanti Kiki diselepat sama Mbak Mirna.
Ditendang sampai pulang kampung gimana dong?
Di spill-spill dikit nggak bisa?
Enggak deh, Mbak, jangan deh, Mbak, nanti.
Oh ya udah nggak gajian.
Aduh, ancamannya kok kayak gitu sih, Mbak Andin. Wah.
Kamu tetap gantungin aku di. Mungkin sulit keluar dari kata-kata mulut kamu kalau kamu tinggal bilang.
Kayak kamu bahagia banget, kamu lepas banget.
Kamu beda, kamu banyak diem.
Ya mungkin dulu gak jauh beda sih sifat kamu ke aku, tapi.
Rasa yang dulu pernah aku rasain belum aku rasain lagi ada di kamu, Di.
Aku nggak tahu harus nunggu kamu sampai kapan.
Sering aku coba untuk menjauh dari kamu.
Tapi itu pun aku nggak mau.
Hidup saya masih belum bisa tenang.
Kalau saya belum bisa berbuat sesuatu yang sangat berarti untuk keluarga Fauzi.
Saya nggak ingin hanya sekedar memberikan sesuatu ke keluarga Fauzi.
Karena saya tahu saya berutang nyawa sama dia.
Ngapain masih masuk kamar saya?
Maksud saya itu kenapa kamu belum tidur jam segini?
Ya karena aku belum bisa tidur.
Makanya aku mau datang ke sini.
Aku gak ngapa-ngapain kok, aku juga gak tidur di sini kok, Mas.
Aku cuma mau nanya sama kamu, kamu udah minum obat belum?
Aku gak mau kamu sakit.
Terus besok kan juga harus ada jadwal.
Ke psikiater juga kan.
Tapi kamu bilang kamu mau ke rumah Pak Fauzi kan?
Jadi mungkin pertamanya ke psikiater dulu, habis itu ke rumah Pak Fauzi.
Saya minta maaf ngerepotin kamu terus.
Aku gak merasa direpotin kok sama kamu, Mas.
Emang udah kewajiban juga kan.
Ya walaupun kau masih belum ingat.
Tapi aku akan selalu sabar.
Mau minum obat gak?
Gak mau, Mas.
Ya aku sudah nawarin sih, kalau kamu gak mau ya udah.
Ya kalau ngomongin kejadian atau kenangan-kenangan yang ada di pulau.
Saya masih ingat betul, Dok.
Karena ketika di sana pun.
Saya selalu menulis.
Kejadian yang terjadi sama saya di sana setiap harinya.
Saya selalu menulis tentang keluarga saya.
Cuman memang berat di sana.
Satu kejadian yang selalu saya.
Terus setiap harinya.
Di pikiran saya.
Tapi sebelumnya saya mau bertanya.
Apa mimpi buruk?
Suara-suara ombak itu masih ada.
Kalau masih ada.
Saya lupa terakhir kali kapan ya.
Tapi untuk kebelakangan ini sebenarnya.
Sudah nggak pernah muncul lagi, dok.
Kalau kenapanya saya juga nggak tahu.
Beberapa hari kemarin.
Saya sempat.
Mengajak istri saya.
Liburan di atas kapal.
Kepala saya sempat sakit.
Pada saat itu.
Mungkin niatnya bercanda.
Melompat ke laut.
Di saat itu.
Air laut dan.
Ombaknya memang nggak terlalu besar.
Ada satu kejadian yang.
Sangat berat menurut saya.
Saya jadi takut itu terjadi sama istri saya.
Makanya tiba-tiba kepala saya pusing.
Tapi saya mencoba untuk menguatkan diri saya.
Karena saya nggak mau mengecewakan.
Saya sudah menyiapkan.
Saya berusaha menguatkan diri saya.
Apa pun yang terjadi.
Bagus itu, Pak.
Saat itu di atas kapal.
Sedang bersama dengan.
Ketakutan-ketakutan itu bisa hilang.
Ketika kita bersama dengan.
Bisa mampu untuk memberikan.
Setidaknya.
Tapi bukan lantas.
Yang kita sudah lakukan.
Bersama terapi-terapi yang lain tidak bisa.
Kita lakukan lagi.
Jangan tinggalin aku lagi ya.
Kan sehati kan kita.
Doanya sama loh.